Bupati Kudus Muhammad Tamzil resmi ditetapkan KPK sebagai tersangka dugaan penerimaan hadiah terkait pengisian jabatan di Kabupaten Kudus pada Sabtu kemarin.
Selain Tamzil, KPK juga menetapkan dua orang lain sebagai tersangka.
KPK resmi menetapkan Bupati Kudus Muhammad Tamzil sebagai tersangka dugaan penerimaan hadiah terkait pengisian jabatan di Kabupaten Kudus pada Sabtu.
Selain Tamzil, KPK juga menetapkan dua orang lain, yakni staf khusus Bupati Kudus, Agus Suranto, dan PLT Sekretaris Dinas Pendapatan Pengelolaan Keuangan dan Aset Daerah Kabupaten Kudus, Ahmad Sofyan.
Ketiganya ditetapkan sebagai tersangka setelah tangkap tangan KPK di sejumlah kawasan kantor Bupati Kudus.
dengan barang bukti senilai satu ratus tujuh puluh dua
170 juta rupiah dari jumlah permintaan 250 juta rupiah.
Uang ini diberikan Ahmad Sofyan sesuai permintaan Bupati Tamzil untuk kelancaran karir Ahmad Sofyan sebagai Sekretaris Dinas Pendapatan Pengelolaan Keuangan dan Aset Daerah Kabupaten Kudus.
KPK menetapkan tiga tersangka sejalan dengan peningkatan status penanganan perkara.
Ke penyidikan, yaitu yang pertama sebagai penerima adalah MTJ, yaitu Bupati Kudus.
ATO, staf khusus Bupati.
Lalu sebagai penerima adalah ASN.
ASN yaitu yang masih PLT sampai sekarang ini, yaitu Sekretaris Dinas DPP KAD Kabupaten Kudus.
Guna kepentingan penyidikan, KPK resmi menahan ketiga tersangka pada Sabtu sore.
Saat dicecar pertanyaan oleh awak media, Tamzil membantah pernah meminta dan menerima aliran dana dari PLT Sekretaris Dinas Pendapatan, Pengelolaan Keuangan dan Aset Daerah Kabupaten Kudus, Ahmad Sofyan.
Saya mengikuti proses hukum yang ada.
Tapi gubernur minta 250 juta itu. Prosedur. Apa? Minta.
Saya yang jelas dana itu tidak ada di saya.
Tapi Bapak minta Pak untuk mobil itu, Pak? Ya.
Itu staf khusus saya.
Atas perintah Bapak itu, Pak?
Saya nggak perintah.
Oh, nggak pernah.
Pagi udah dua kali.
Ya mungkin begitulah kira-kira.
Pak Kroto itu.
Pak, udah dua kali terkena kasus korupsi gimana, Pak?
Kalau yang pertama itu kan saya juga istilahnya ini.
Tidak ada kerugian negara pada waktu itu.
Karena saya hanya salah prosedur.
Kalau yang ini, Pak?
Kalau kali ini saya juga nggak pegang uangnya.
Kira-kira apa upaya hukum yang akan dilakukan, Pak?
Ya, saya ngikuti proses hukum dan ada bantuan hukum nanti.
Dari apa namanya pengacara.
pak ini kan

Yang terancam hukuman maksimal ya.
Ya, saya kira saya mengikuti prosedur aja.
Selain Tamzil, dua tersangka lainnya, Ahmad Sofyan dan staf khusus Bupati Kudus Agus Suranto juga turut ditahan.
Ketiganya ditahan selama 20 hari ke depan guna kepentingan penyidikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Di Kementerian Agama, Kofifa datang pada pukul 10.
Waktu Indonesia Barat setelah tidak hadir dalam dua panggilan persidangan sebelumnya pada tanggal 19 dan juga 26 Juni 2019. Khofifah.
Indar Parawansa akan menjadi saksi untuk dua terdakwa kasus jual beli jabatan.
Sebelumnya nama Kofifa disebut dalam kesaksian.
Atau Romi. Romi menyebut Khofifah adalah salah satu orang yang merekomendasikan Haris Hasanuddin untuk menjadi
Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Jawa Timur. Selain Khofifah, ada 10 orang.
Saksi lainnya yang akan dimintai keterangan untuk kasus jual beli.
sudah saya seperti tj marta dan hansa razumran yg chu diskusi sekarang
Agama yang tadi ada Bupati Cirebon, kemudian Bupati Jombang, Bupati Nganjuk, hingga Bupati Klaten pada tahun 2016. Banyak daftar lainnya yang memanfaatkan kekuasaan di lingkup pemerintahannya dengan imbalan yang tidak sedikit.
Apakah praktik kotor ini lumrah dilakukan? Kami akan diskusikannya.
jadi ini adalah featuring kedokter hogi
Dari Indonesia Corruption Watch atau ICW. Bang Donald, selamat malam. Malam.
Oke, dan kami juga sebelumnya sudah mengundang Ketua Komisi Aparatur Sipil Negara.
Namun yang bersangkutan berhalangan hadir malam hari ini.
Bang Donald dan juga Kang Ujang, kalau kita bicara soal praktik jual beli jabatan ya.
Kita bicara pada tataran prakteknya saja deh, prakteknya yang kemudian ada kasus-kasus yang sudah banyak yang ditangkap begitu.
Mungkin saya mau ke Bang Donald terlebih dahulu. Apakah kemudian praktek jual beli jabatan ini
Yang seharusnya ini adalah praktek haram begitu ya, seolah olah sekarang menjadi biasa dan menjadi halal.
Begitu, Bang Donald, apa sih sebetulnya penyebab dan temuan atau fakta-fakta apa yang kemudian ICW pernah kaji?
Mungkin terkait dengan praktek jual beli jabatan ini.
Ya, praktek jual beli jabatan kan salah satu bagian dari tindak pidana kasus korupsi.
Karena muaranya adalah suap, bribery, kira-kira seperti itu.
Nah, memang ini belakangan semakin kita lihat pada dua sisi.
Dua sisi di level birokrasi dan sisi yang lain ada pada.
Level jabatan jabatan politik yang struktural yang lebih tinggi.
Kalau hari ini kita berbicara soal kasus korupsi yang melibatkan birokrasi jual beli jabatan.
Dan itu sudah sering kali terjadi, bahkan di Orde Baru pun sudah terjadi.
Dan di sisi yang lain ada juga potensi jual beli jabatan di posisi posisi strategis di republik ini.
Dalam waktu dekat akan ada pemilihan pimpinan ketua MPR, DPR, dan DPD yang baru.
Potensi jual beli jabatan juga akan terjadi di situ.
Seluruh lapis baik pada birokrasi yang adalah nomenklaturnya ASN.
Sampai kemudian pada posisi posisi politik strategis, potensi jual beli itu selalu terjadi.
baik di pusat dan juga di daerah bahkan ya
Pasti. Apa backgroundnya?
Backgroundnya tak lepas dari kemudian adalah mencari rente, mencari uang dari posisi posisi strategis tersebut.
Dan ujung salah satunya persoalan itu juga disebabkan karena soal.
Bagaimana politik kita berbiaya tinggi.
Dalam logika yang sederhana, kalau kepala daerah memainkan birokrasi untuk mencari uang.
Maka yang harus dilakukan oleh yang bersangkutan adalah memilih orang yang duduk pada jabatan birokrasi.
Yang melayani kepemimpinan kepala daerah tersebut dengan cara menyetor.
Karena kos politik yang tinggi tadi. Riset Kementerian Dalam Negeri.
Bisa jadi benar atau bisa jadi salah karena bisa jumlahnya lebih besar lagi.
Itu seorang bupati wali kota itu butuh 10 sampai 20 miliar rupiah untuk menjadi bupati atau wali kota.
Dan kemudian untuk menjadi gubernur sampai dengan 100 miliar rupiah.
Jumlah ini sebenarnya jumlah rata, praktek di lapangan jauh lebih besar jumlah yang dikeluarkan oleh kandidat.
Untuk menjadi seorang pejabat publik.
Nanti Kang Ujang bisa bercerita praktik di lapangan seperti apa.
Nah, yang mau saya katakan adalah ini adalah hulu persoalan.
Cost politik yang tinggi maka dikembalikan.
Dengan berbagai macam cara.
Ada praktek jual beli jabatan, ada praktek perizinan, ada praktek pengadaan barang dan jasa.
Ini wilayah-wilayah kemudian menghasilkan uang untuk mengembalikan kos politik yang tinggi.
Apakah artinya itu praktek jual beli jabatan ini paling parah bisa terjadi?
Atau possibility-nya paling besar terjadi di daerah atau sama saja?
Kalau begini, Mas Renat.
Di beberapa daerah memang ada topografi.
Dan ada kondisi tertentu.
Daerah-daerah yang kaya dengan sumber daya alam.
Desain korupsinya akan banyak di perizinan sumber daya alam.
Daerah-daerah yang tidak minus sumber daya alam.
Dia nggak akan main di perizinan.
Yang license-nya itu nggak ada yang mau dikasih, kira-kira begitu.
Tapi kalau untuk praktik jual beli jabatan kan seluruhnya terjadi.
Karena seluruhnya pasti akan melakukan mutasi, promosi jabatan.
Ganti kepala daerah, ganti seluruh struktur birokrasi.
Maraknya kan seperti itu.
Tergantung kepala daerah ini, orangnya mau melaksanakan berdasarkan undang-undang atau tidak.
Dalam artian ada seleksi, meritokrasi sistem dibangun.
Dan kemudian seleksi lelang jabatan secara benar.
Nah, lelang jabatan kan sudah ganti nilai sekarang.
Benar-benar dilelang.
Penawaran tertinggi lah yang kemudian jadi pejabat publik tersebut.
Jadi menurut saya memang terjadi persoalan perdasaran paradigma.
Karena kos politik yang tinggi menjadi salah satu persoalan di hulu.
Dan kemudian kan mencari celah dengan berbagai.
Macam cara.
Ada dengan perizinan, ada kemudian dengan pengadaan barang dan jasa.
Ini kasus yang paling besar.
KPK itu 80% kasus korupsinya adalah pengadaan barang dan jasa.
Dan tapi kemudian praktek praktek lain selalu terbuka kemungkinan.
Seperti praktek praktek jual beli jabatan di posisi posisi strategis tersebut.
Kang Ujang, kalau tadi Bang Donald katakan memang dari hulunya adalah kos politik yang tinggi ya.
Sehingga kemudian mencari rente untuk bisa menutupi kos politik tersebut.
Kalau dari yang Kang Ujang lihat, artinya kalau begini.
Artinya kalau kemudian jabatan birokrasi saja sudah promosi jual beli jabatan.
Artinya memang ujung ujungnya jabatan jabatan yang ada di negara ini ya pada akhirnya transaksional saja begitu.
Transaksi politik akhirnya ya atau gimana?
Saya punya pengalaman.
Saya pernah bekerja di Pemda sekitar 6 bulan.
Saya tidak sebutkan Pemda mana.
Yang pasti begini, bupati itu termasuk wali kota.
Dia bilang, saya tidak perlu kepala dinas, kabag, camat yang pandai.
Tidak perlu yang pintar.
Perlunya menyetor gitu.
Perlu yang pandai nyari uang.
Ya, ini menjadi persoalan.
Nah, ini sebenarnya terjadi, kalau menurut saya terjadi di semua daerah.
Oleh karena itu saya bilang kok begitu Pak Bupati.
Iya, karena kita memang ya bagaimanapun kan kita butuh uang.
Buat apa? Ya buat partai dan buat lain-lain.
Ini menjadi persoalan.
Artinya kos politik tadi benar disinggung.
Disinggung Bang Donald.
Saya bilang ya kalau begini nggak bakal maju-maju dong.
Nah, ini sebenarnya.
Saya masuk ke situ, saya ingin mengetahui secara lebih dalam.
Karena secara ASN ini secara netralitas bermasalah.
Ya kan, lalu secara tadi naik kepangkatan juga bermasalah.
Jadi sesungguhnya ketika kita mereformasi Indonesia ini ada kita lupa.
Padahal kita memiliki Kementerian Menpan Reformasi Birokrasi.
Sesungguhnya yang belum tersentuh reformasi birokrasi adalah ASN ini.
Nah, faktanya apa? Faktanya kita melihat ini seperti gunung es.
Jadi ketika ada bupati yang ketangkap melalui suap menyuap.
Ini kan ini fakta yang sesungguhnya ketika kita selidiki, kita kontrol, kita awasi lebih dalam.
Ini akan terjadi di mana mana.
Sebetulnya banyak ya yang ditangkap beberapa.
Tapi fenomena gunung es tadi. Nah, ini sebenarnya saya sangat miris ya.
Ketika ASN dia bilang misalkan kabag sosial, dinas sosial, itu menjadi ATM daripada bupati itu sendiri.
Nah, ini menjadi persoalan.
Oleh karena itu saya melihat, karena saya backgroundnya akademis.
Kita tidak mau masuk ke wilayah itu.
Saya hanya memberikan pandangan.
Saya bilang, Pak Bupati, kalau kabupaten kita mau bagus ya kan tidak boleh ada yang begini.
Daerah saya hampir bupatinya tiga terkena KPK.
Karena inilah yang menjadi pangkal persoalan karena.
Dan setiap jabatan itu ada tarifnya.
Eselon 3 katakanlah dari camat, dari kabag itu sekitar 100 juta.
Lalu kepala dinas yang lain.
Itu berbeda beda yang kita tadi diskusikan.
Ada PU tinggi macam-macam.
nah ini yang menjadi persoalan
Oleh karena itu saya melihat ketika ini terjadi, katakanlah di daerah saya maupun di daerah yang lain, ini menjadi persoalan.
Oke, kita bicara soal tarif nanti ya.
Kita harus break dulu Kang Ujang dan juga Bang Donald.
Saya juga akan masih menggali ke Kang Ujang soal reformasi birokrasi yang harusnya dilakukan itu tadi oleh ASN-ASN kita.
tapi kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Ya, Anda kembali di

Tarif-tarif ini memang akhirnya menjadi lumrah ya Bang Donald ya?
Dalam praktik jual beli jabatan ini.
Yang pasti itu kan tarif informal.
Ada kemudian deal dan konsesi.
Konsesi tertentu.
Tapi kan tidak pernah akan bisa kita takar berapa tarifnya.
Sebab sama juga dengan kita bertanya.
Berapa tarif orang bisa didukung oleh partai politik agar maju dan diusung oleh partai politik.
Jadi yang biasa dapat tiket bayar menjadi calon kepala daerah.
Pasti bayar juga.

Birokrasinya untuk naik.
Jabatan, naik pangkatan.
Itu kemudian hubungan berantai.
Yang terjadi akibat praktek korupsi.
Di wilayah politik.
Tapi begini, Mas Reinhardt, problemnya.
Memang tidak pernah akan tunggal, tidak hanya.
Bicara soal kos politik yang tinggi.
Integritas itu kan persoalan persoalan turunan.
Akarnya kan di situ sesungguhnya.
Orang yang tidak bermoral, orang yang tidak.
Berintegritas sebagai kepala daerah.
Dan kemudian mau memperkaya diri.
Dan instrumennya berbagai macam cara.
Mulai dari pengadaan barang dan jasa yang seperti
Saya sampaikan tadi, sampai dengan modusnya.
Siapa yang kena dampak?
Ini pertanyaan yang paling serius menurut saya adalah.
Dampaknya tentu kepada publik. Jadi.
Kalau hari ini masih banyak.
Mengeluh bahwa dia membuat iktp.
Elektronik itu membayar 300 ribu.
Di kelurahan atau kecamatan.
Kartu keluarga dan seterusnya dan seterusnya.
Itu tidak bisa dilepaskan.
Dari karena memang dugaannya.
Camat atau lurah pun mendapatkan.
Posisi tersebut karena harus.
Menyetor kepada level yang lebih tinggi.
Sehingga berlakulah hukum dari bawah naik sampai.
Ke atas. Dan sehingga kualitas pelayanan itu.
Selalu menjadi buruk dan dikeluhkan oleh masyarakat ya.
Kualitas pelayanan bermasalah.
Dan kemudian ada peti corruption.
Jadi kalau Pak Jokowi.
Marah dengan terjadinya.
Berbagai macam praktek pungli dan.
Disampaikan di dalam visi Indonesia dua ribu.

Di Sentul itu kan harus dilihat juga.
Pada level yang lebih bawah itu terjadi.
Karena birokrasi kita rusak.
Birokrasi kita dirusak oleh.
Yang berbiaya tinggi dan dampaknya sampai ke bawah.
Tidak hanya melihat pungli.
Dari sisi hilirnya yang
Di lapangan. Tapi di hulunya juga. Tapi di hulu juga terjadi.
Oke, baik Bang Donald.
Kalau kemudian seperti yang tadi Anda katakan.
Dengan praktek jual beli jabatan.
Tadi ini kan berarti circle-nya.
Kan di dalam internal ya.
Di dalam internal satu lembaga atau mungkin.
Katakanlah pemerintah daerah.
Gitu atau kementerian atau apa, artinya menjadi.
Sulit untuk diawasi atau bagaimana?
Tidak sulah juga karena ini kan praktek telanjang.
Dan bersentuhan langsung dengan masyarakat.
Itu yang harus kita kata kuncinya di situ.
Mas Reinhardt. Kalau ada pungli.
Di bawah orang ikut.
Tes misalnya saja.
Menjadi ASN atau ikut naik pangkat.
Jabatan orang yang disingkirkan.
Dengan cara-cara yang aneh.
Pasti kemudian akan menjadi whistleblower.
Akan menjadi justice collaborator.
Justru ini adalah praktek korupsi yang.
Paling mudah dideteksi.
Karena korbannya banyak.
Sama juga dengan teori kasus korupsi.
Pengadaan Barang dan Jasa, Kang Ujang juga.
Kasus pengadaan barang dan jasa.
Siapa yang paling banyak menjadi
Ada orang yang kalah lelang.
Kalah lelang karena merasa.
Sudah memasukkan aplikasi secara benar.
Tawarannya paling rendah.
Dan tiba-tiba kalah dengan orang yang tawarannya.
Jauh lebih tinggi dan dia akan jadi whistleblower.
Dan dari praktek.
Karena kursi yang di.
Ditawarkan atau diperebutkan.
Juga banyak, artinya korbannya juga bisa.
Jauh lebih banyak. Jadi menurut saya.
Apalagi isunya bersentuhan dengan publik.
Isunya berdekatan dengan masyarakat.
Menurut saya ini praktek korupsi.
Yang paling level paling mendasar.
Dan paling banyak terjadi.
Mulai dari Orde Baru sampai dengan sekarang.
Tetapi juga pendekatan kita.
Masih dilakukan oleh pemerintah.
Seperti memadamkan api.
Yang kemudian tidak mematikan.
Prosesnya dari awalnya, tetapi.
Justru seolah olah sebagai pemadam.
Saya ke Kang Ujang, proses dari awalnya.
Dalam praktik jual beli jabatan dari yang
Anda lihat sebetulnya ada di mana?
Dari awal sejak rekrutmen kah?
Atau di tengah-tengah atau kemudian
Di akhir sehingga praktek ini.
dan juga begini kang ujang artinya kan kemudian yang
Dilahirkan bukan lagi tadi singgung.
Bang Donald, berarti pemimpin-pemimpin.
Tidak mengikuti prosedur begitu.
Tapi akhirnya mengambil jalan pintas membayar.
Dan lain sebagainya itu yang dihasilkan ya.
Kita ya dikatakanlah ya.
Di daerah saya, di sekitar Jawa Barat.
Itu saya pernah mengamati.
Bukan hanya ASN.
Bahkan mohon maaf di.
Ya itu terjadi. Nah, bahkan.
Saya melihat begitu kan ketika kita.
Berani sampai angka 200 juta.
Untuk masuk ASN di.
Pemda itu. Nah, ini menjadi persoalan.
Nah, ini sebenarnya.
Dan itu dianggap lumrah ya? Ya ini persoalan karena begini.
Mereka orang-orang Pantura itu kan.
Biasa sawahnya kan banyak tuh.
Dia padinya banyak, luas, merasa banyak.
Mereka menjual sawahnya.
Satu bau gitu kan selesai untuk.
Menyuap, ketika anaknya jadi ASN.
Menjadi kebanggaan. Ini pola pikir yang
Salah. Nah, ini sampai hari ini.
Masih terjadi. Tapi saya turut senang ya.
ASN ini diambil ke pusat.
Ini juga ada apa namanya?
Meminimalisir kecurangan di bawah.
Kan begini, dulu ketika levelnya.
Di Pemda, di Bupati.
Kerusakan-kerusakan ketika rekrutmen itu.
Bagaimana tidak? Saya pernah.
Berbicara dengan bupati lagi berdua.
Lalu ada, mohon maaf ya, saya tidak menuduh.
Ada oknum kejaksaan.
Yang menitipkan saudaranya.
Untuk ke bupati itu untuk.
Memasukkan katakanlah saudaranya di ASN kan ini.
Persoalan. Nah, kata
Bupatinya saya tidak bisa karena ini sudah.
Diambil ke wilayah apa namanya.
Pusat. Nah, oleh karena itu dulu.
Adalah ekses daripada rekrutmen yang lama.
Nah, ketika saya pernah berkantor.
Juga di Pemda waktu itu.
Yang terjadi apa? Yang terjadi adalah mohon maaf.
Main game, ya kan ini menjadi persoalan.
Lalu pelayanan publiknya juga tidak jalan.
Lalu infrastruktur yang dibangun juga.
Hampir terjadi di Indonesia.
Oleh karena itu kita mengkritik.
Sesungguhnya ketika katakanlah tentara.
Sudah mereformasi diri kembali ke barak ya.
Walaupun sekarang sudah mulai lagi ingin bangkit.
Bentuknya bagaimana, Kang Ujang? Bentuknya ya.
Kita harus langsung saja. Jadi.
Eksekusi dipantau dengan apa.
Gini persoalannya begini, betul kata.
Manusia yang rakus ini yang kita tiba.
Tidak bisa kendalikan karena.
Jujur kalau saya sebagai
Mengatakan kata Nabi itu.
Wahan, penyakit cinta dunia dan takut mati.
Jadi mengeruk kekayaan kan.
Walaupun kekayaan itu dari uang haram, dari APBN.
Di APBN kan dia takut mati. Nah, persoalan.
Inilah sebenarnya yang kita tiba.
Bisa kendalikan. Tapi persoalannya.
Yang memiliki visi ya kan Indonesia 2000.
dua ribu sembilan belas katakanlah ini harus
Direalisasikan dalam birokrasi.
Mau tidak mau ya Bang Donald.
Dari ICW-nya turun ya kan, lalu kita.
Semua masyarakat memantau, apa yang paling penting adalah.
Yang paling penting adalah kesadaran.
Apa namanya, korupsi yang dilakukan oleh.
Mereka adalah perbuatan yang memang.
Haram. Dan sekali lagi.
Yang paling penting adalah mereka takutnya apa?
Hukum yang tegas.
Ketika hukumnya masih ringan.
Katakan misalkan ah bupatinya kok.
Lalu dia ketika sudah.
Keluar penjara jadi ketua partai lagi.
Mencalonkan diri lagi. Iya tidak.
Benar kata Konya.
Ini tema yang skopnya.
Luas sekali dan kompleks sekali persoalannya.
Sesungguhnya, Mas Reinhardt.
Juga tidak bisa dilepaskan dari.
Politik kita sekarang dalam pemilihan jabatan jabatan.
Politik dan strategis.
Itu juga tidak didasari.
Karena merit system, tidak didasari.
Yang duduk di jabatan tersebut benar-benar.
Orang yang punya kemampuan pada.
Bahkan di satu titik kadang-kadang.
Di seburuk-buruk rezim.
Soeharto terlebih dahulu.
Dulu juga Soeharto masih menempatkan.
Di dalam portofolio jabatannya sebagai menteri.
Kita ingat Pak Baharudin Yusuf Habibie di
Ditunjuk sebagai Menristek pada.
Waktu dulu. Sekarang kadang-kadang orang.
Hanya karena menjadi tim sukses presiden.
Dan kemudian menjadi kader dan pengurus.
Partai politik itu yang kemudian.
Disorongkan kepada presiden tanpa.
Akhirnya kita terjebak.
Orang duduk di jabatan-jabatan.
Strategis dan kemudian ada rasa.
Terima kasih dan rasa.
Terima kasih itu dibayar dengan.
Jabatan-jabatan di republik ini.
Jadi kita punya.
Persoalan yang memang kompleks.
Sekali kalau kita bicara soal.
Bawah sampai kemudian.
Pada level yang lebih tinggi atau lebih.
Juga sering kali terjadi pertanyaan-pertanyaan.
Kenapa si A?
Yang punya persoalan masa lalu tiba-tiba.
Dipromosikan dalam jabatan-jabatan tertentu.
Di lembaga penegak hukum pun.
Seperti itu. Kenapa si A
Punya persoalan masa hukum terlebih dahulu.
Tapi kemudian dipromosikan menjadi.
Kepala wilayah, kepala satuan.
Wilayah atau bahkan.
Kenapa si A belum
Cukup waktu untuk menduduki jabatan.
Karena bapaknya jadi pimpinan.
Tertinggi di lembaga penegak hukum dan.
Dipromosikan jabatannya menjadi strategis.
Jadi menurut saya ini kompleksitas.
Birokrasi kita ada wilayah.
Kolusi, ada wilayah nepotisme.
Dan ada wilayah korupsi.
Ini beda-beda nih, Mas Reinhardt.
Yang banyak di kita, yang sedikit.
Yang baru sedikit ditangani itu adalah korupsinya.
Korupsi yang terjadi.
Itu ada wilayah korupsinya.
Yang paling banyak di Indonesia itu adalah.
Wilayah nepotisme dan wilayah.
Ini tidak tersentuh loh.
Secara hukum. Ini hanya diatur.
di undang undang dua ribu delapan ratus sembilan puluh sembilan
Tentang penyelenggaraan negara yang bebas.
Korupsi dan kolusi dan nepotisme.
Sepanjang tidak ada suap.
Sepanjang tidak ada sogok menyogok.
Maka dia kemudian.
Tidak akan tersentuh secara hukum.
Dia akan hanya bisa tersentuh oleh KPK.
Kalau dia terjadi praktek korupsi.
Sementara praktek kolusi.
Itu tidak terjangkau secara hukum.
Oke, dengan catatan-catatan.
Tadi juga Anda berdua sudah katakan.
Kita nanti akan bahas soal pengawasannya.
Kalau begitu, bagaimana pengawasannya?
Apalagi kalau soal jabatan birokrasi ini kepada siapa?
Ini kemudian yang harus.
Mengawasi praktek praktek ini dan seperti apa?
Kita bahasnya nanti habis break, kita harus jeda terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi. Oke, kita masuk ke segmen akhir dialog. Saya ingin nanti juga masing-masing, baik Bang Donald juga Kang Ujang menyampaikan konklusi. Tapi sebelum konklusi saya ke Kang Ujang lagi. Kalau begitu kemudian ini kita tadi bicara soal pengawasan setelah ini, Kang. Dengan praktek yang mungkin dianggap lumrah ini banyak dari tingkat pusat sampai ke daerah, artinya pengawasan ini harus diperketat atau
Juga yang mendorong ya kan terkait pemberantasan korupsi juga terbatas tenaganya. Saya rasa rakyat yang harus turun tangan gitu mengawasi ya kan apa namanya proses katakanlah pat gulipat yang ada di ASN tersebut. Karena begini, saya menyaksikan katakanlah mendengar langsung persoalan ini adalah sangat miris ketika mau naik kabag, camat, kepala dinas.
Ketika saya amati secara mendalam.
Intelektual dan secara kapasitas juga tidak mumpuni.
Karena rekrutmen yang lama yang tadi.
Yang nitip, ini menjadi persoalan.
Oleh karena itu masalah yang.
Bertumpuk ini, ya kan, ini harus tuntas.
Bukan hanya dalam konteks.
Pengawasan yang hari ini harus kita perketat gitu.
Ditambah begitu, diperdalam lagi.
Persoalannya adalah bagaimana.
Membangun tadi bukan hanya lelang.
Jabatan, tapi membangun.
ASN yang betul betul secara
Komprehensif ya dari A sampai Z ini tuntas.
Kalau enggak begini, kalau enggak.
Dia yang tidak punya kemampuan ingin naik.
Pasti menyuap. Saya pastikan begitu.
Dan orang yang pandai, yang dia.
Tidak punya uang pasti kalah.
Nah, ini persoalan yang ada.
Di birokrasi kita. Oleh karena itu.
Membangun. Ini menjadi ranah siapa? KASN?
Kemendagri, Menpan RB, atau bagaimana?
Memantau. Sekarang saya.
Mengkritik juga kepada KSN.
Tentu harus hadir di sini.
Harus menjelaskan kepada publik tugas-tugas.
Dan kewenangan daerah mana saja yang dianggap.
Rawan terhadap korupsi itu. Sehingga apa?
Sehingga punya kewajiban moral ya kan menjelaskan.
Bahwa ini roh daerah yang rawan.
Mana daerah yang harus diawasi dengan ketat.
Sehingga kita bisa menjangkau.
Ini semua dan persoalan ini harus.
Tuntas. Begini, kita berdiskusi.
Dari saya katakanlah.
S1 sampai selesai ya kan.
Nggak ada selesai-selesainya.
Bahkan persoalan empat gulipat persoalan suap.
Ini makin menjadi-jadi.
Nah ini oleh karena itu kalau menurut saya.
Yang paling penting adalah tadi ketika.
Dia terkena hukum yang berat.
Tidak ada kata lain.
Pengawasan itu tidak cukup. Walaupun diawasi.
Dengan ketat. Saya.
Tidak terlalu yakin kalau itu.
Akan beres dan akan tuntas terkait dengan.
Suap penyuap jual beli jabatan itu.
Oke, baik. Bang Donald, kalau ini kan.
Biasanya kan korupsi beli jabatan itu kan ada.
Ada simbiosis mutualismenya begitu ya.
Kalau kemudian yang disuap.
Misalnya kepala daerahnya mendapatkan uang.
Yang menyuap ini mendapatkan jabatan.
Kemudian justru bisa mendapat.
Uang yang lebih lagi sebetulnya ya.
Dari uang yang sudah dia keluarkan ya.
Jabatan itu kan instrumen untuk menjerat.
Orang berebut menjadi anggota DPR.
Mengeluarkan uang puluhan miliar rupiah.
Dengan obsesi dengan jabatan itu dia akan.
Menghasilkan ratusan miliar.
Atau ketika dia mengeluarkan uang.
Dalam hitungan belasan miliar.
Dia akan berpikir dan berimajinasi.
Dengan jabatan tersebut akan menghasilkan ratusan miliar.
Jabatan dijadikan instrumen untuk.
Itu yang salah tentunya.
Kita bisa tidak memutus kemudian rantai korupsi.
Jual beli jabatan ini dengan kondisi yang hari ini.
Persoalan problem di kita itu kan.
Korupsi politik yang paling banyak.
Adalah kasus korupsi politik.
Dengan berbagai macam modus.
Tapi backbone-nya sebenarnya adalah korupsi politik.
Yang muncul karena akibat.
Dan disebabkan karena.
Atau dilakukan oleh orang-orang yang memiliki.
Jabatan struktural secara politik.
Political reform yang harusnya dilakukan.
Tapi problem di Indonesia, Mas Reinhardt.
Kita langka berbicara politika reform.
Kemudian zaman Pak SBY.
Selama 10 tahun atau dua periode.
Atau zaman Pak Jokowi selama satu periode.
Itu tidak pernah kita mendengar konsepsi.
Bagaimana kemudian menata kelola sektor politik kita.
Mengelola partai politik kita menjadi lebih baik.
Partai politik dikelola seperti pasar.
Dikelola seperti industri demokrasi.
Orang yang punya uang dia mendirikan pabrik.
Pabriknya adalah partai politik.
Dan outputnya adalah kekuasaan.
Dan resultnya adalah lagi-lagi uang.
Itu yang dikejarkan sebenarnya.
Kita berada dalam sebuah sistem.
Yang kemudian kita sebut dengan.
Lingkaran setan demokrasi.
Nah, hari ini itu terjadi menurut saya.
Nah, bagaimana memperbaikinya juga?
Ya, saya berpikir sektornya adalah.
Di level yang lebih.
Teknis misalnya jabatan kepala daerah.
Perbaiki dulu posisi kepala daerahnya.
Dengan mekanisme pemilihan.
Fungsi pengawasan dan seterusnya.
Kita gunakan teori bahwa ikan itu busuk dari kepalanya.
Birokrasi itu juga busuk karena kepalanya juga busuk.
Kira-kira seperti itu.
Kalau birokrasinya bagus.
Kalau kepala daerahnya bagus.
Kalau kepala daerahnya punya visi mengelola daerah.
Maka birokrasinya juga akan ditarik.
Untuk terlibat memperbaiki daerah.
Tapi kalau kepala daerahnya sudah.
Mencari kepala daerah, kepala dinas yang bermasalah.
Maka juga dapat dipastikan.
Kepala dinas bermasalah tadi.
Juga akan turun kepada level yang lebih teknis.
Bahkan mencari kepala dinas yang bisa menyetor uang tadi.
Jadi kita tidak akan hanya melihat.
Lelang jabatan benar menjadi instrumen.
Untuk memilih orang yang baik.
Tapi justru lelang seperti pasar ikan.
Penawar tertinggi dialah yang kemudian akan menang. Itu yang kemudian.
Terjadi. Akan terjadi.
Dan harusnya diperbaiki.
Kalau memang memutus rantai.
Apa jual beli jabatan ini ya.
Banyak keluhan misalnya birokrasi kita.
Pak Jokowi menyampaikan itu ketika.
Beberapa waktu yang lalu.
Ada focal pointnya adalah.
Ini harus di generate.
Sekuat mungkin bahwa.
Dia harus menjadi mesin untuk memperbaiki.
Birokrasi kita menjadi lebih baik.
Mulai dari seleksi.
Kemudian mulai dari sistem pengawasan.
Komprehensif menurut saya.
Tentu tidak bisa dilepaskan dari variable lain.
Dan itu tidak tugas Menpan RB.
Butuh komitmen politiknya lebih tinggi lagi.
Ini presiden untuk memperbaiki.
Sektor politiknya. Menpan RB itu.
Nggak berani loh menawarkan reformasi.
Jangankan Menpan RB, presiden pun belum tentu berani.
Jadi menurut saya memang.
Untuk mengadres persoalan ini.
Tidak bisa berharap kepala daerah.
Untuk memperbaiki dirinya sendiri.
Toh kepala daerah pun bertukar setiap 5 tahun.
Paling lama itu 10 tahun.
Maka butuh kemudian level politik.
Yang lebih tinggi untuk memperbaiki ini.
Yang kelasnya adalah.
Kelas negarawan. Kelasnya membangun.
Visi Indonesia tidak hanya soal.
Jembatan dan soal jalan-jalan.
Tapi memperbaiki demokrasi.
Secara luas, secara makro.
Karena tentu dampaknya ke demokrasi kita sebetulnya ketika soal kita bicara soal
Terakhir ke Kang Ujang, singkat saja apa kesimpulan
Dari Anda soal kasus ini?
Persoalan ini kan sudah lama ya.
Oleh karena itu kalau menurut saya.
Kita nih bangsa ini sudah capek.
Karena begini, negara besar itu.
Negara maju. Saya pernah ke
Italia, ke Eropa.
Mereka menjadi maju itu karena birokrasinya bagus.
Nah, ini kita ini tidak ada.
Di sini nih, melayani juga tidak ada.
Baiknya sudah tidak ada.
Yang ada nih yang mohon maaf dalam tanda petik.
Sehingga outputnya juga rusak begitu ya.
Nah, oleh karena itu kalau menurut saya, nah inilah sebenarnya.
Mumpung baru terpilih.
Katakan yang kedua kali, mumpung akan dilantik Oktober.
Karena ini belum disentuh ini.
Nah, oleh karena itu kalau menurut saya ya kalau memang komitmen.
Terhadap bangsa ini agar bangsa ini maju.
Besar dan memang melayani untuk kebaikan.
Bangsa. Oleh karena itu ya.
Salah satu jalannya adalah reformasi birokrasi.
Dengan tuntas. Kalau enggak, mohon maaf.
Kita tidak akan bisa maju. Oke, mudah-mudahan kita masih.
Punya harapan untuk itu ya, Bang Donald dan juga Kang Ujang.
Tentu kita akan terus membahas dan juga.
Mengawasi soal praktik praktik seperti ini.
Kita lihat ke depan apakah masih ada lagi ya?
Kalaupun masih ada tentu ini ada.
Bagian dari penegakan hukum begitu. Terima kasih banyak, Kang Ujang.
Bang Donald sudah hadir malam hari ini.
Di studio kami dan kami akan segera.
Kembali dengan informasi lain, tetap bersama kami di.